Saya juga meminta maaf kepada tunangan saya karena harus bersabar menunda rencana pernikahan kami.
Walaupun sulit diucapkan, tapi saya berterima kasih atas kesabaran dan cinta kasih dan perhatian.
Kalaupun kamu harus menunggu, tunggulah saya menjalani proses hukum ini. Kalaupun lama, saya.
Tidak akan egois dengan memaksa kamu menunggu saya. Saya ikhlas apa pun keputusanmu, karena
Bahagiamu adalah bahagiaku juga.